Di tengah upaya memberantas teroris di tanah air, aparat TNI mengaku siap jika dilibatkan.
Pihak TNI meminta keterlibatan mereka untuk dipertimbangkan kembali.
Sebelumnya keterlibatan TNI dalam penanganan teroris sempat ditentang oleh Komnas HAM.
Hal ini ditegaskan oleh Kapuspen TNI Mayjen TNI Sabrar Fadilah saat mendampingi Panglima TNI.
Di lapangan Sapta Marga, Kompleks Akademi Militer di Magelang, Jawa Tengah, Selasa siang.
Kapuspen TNI menambahkan saat ini pihaknya tinggal mensinergikan antara Polri dan TNI.
Dan hingga kini berbagai lapisan TNI sudah disiapkan untuk menanggulangi dan memberantas aksi teror.
Mulai dari Babinsa dan intelijen yang bisa memantau pergerakan masyarakat.
Hingga tim penindakan seperti Gultor yang sudah terlatih.
Rancangan undang-undang juga sedang dalam proses, tapi seperti yang kita sampaikan berulang-ulang, Panglima juga menyampaikan, kita tidak dalam posisi menekan, tetapi memberikan masukan.
Kita semua sadar bahwa teroris ini musuh bersama.
Kami TNI punya kemampuan untuk itu.
Untuk bisa membantu baik dalam tahap pencegahan maupun sampai dengan penindakan.